Kita bergeser ke Jawa Barat.
Pergelaran pemilihan kepala daerah serentak 2018.
Membawa berkah bagi pengusaha percetakan di Bandung, Jawa Barat.
Para calon kepala daerah dari berbagai daerah.
Memesan alat peraga untuk berkampanye ke percetakan ini.
Nah, meski sudah banyak pesanan,
Para pengusaha percetakan belum berproduksi.
Karena nomor urut pasangan calon belum ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Beginilah suasana salah satu lokasi percetakan.
Di sepanjang Jalan Pagarasih, Bandung, Jawa Barat.
Sejak setahun lalu, usaha percetakan ini kebanjiran pesanan.
Apalagi setelah para pasangan calon kepala daerah.
Mendaftarkan diri ke KPU.
Namun, mereka belum memproduksi cetakan.
Yang kebanyakan berupa poster, spanduk, stiker, kalender, bendera, dan kaos.
Karena masih menunggu pengumuman nomor urut dari KPU setempat.
Pesanan pun tidak hanya berasal dari kota di Jawa Barat.
Tetapi dari berbagai daerah di Indonesia.
Seperti Kalimantan, Sumatera, dan Sulawesi.
Baru adanya dari luar pulau, cuma baru beberapa. Luar pulau. Ya.
Dari mana aja, Pak?
Biasanya jelang kapan tuh, Pak?
Biasa kalau udah ada keluar nomor ya, nomor.
Nomor urutnya kan baru ada sih.
Banyak yang nanya, Pak, sudah banyak yang datang.
Sudah persiapan ya, file-filenya sudah disiapkan.
Tapi secara pesan, secara apa ya?
Istilahnya kita keluarkan, kita dapat PO-nya itu belum, Pak.
Sementara alasannya apa katanya, Pak? Mereka masih menunggu nomor ya, Pak.
Nomor mungkin Februari awal Pak mereka baru resmi gitu ya, mendapatkan nomor dan mereka langsung bergerak gitu Pak, biasanya seperti itu.
Percetakan di Jalan Pagarasi, Bandung selalu menjadi referensi bagi pasangan calon dari berbagai daerah.
Selain harganya yang murah, percetakan ini dapat mengerjakan pesanan sesuai dengan waktu yang ditetapkan.
Tony Oktora, Bandung.